Makasih ya udah nganterin.

Ya udah, Andre.
Sekarang kamu istirahat ya.
Sekarang kan masalah udah kelar semua. Jadi kamu gak usah pikirin yang aneh-aneh lagi. Makasih ya.
Kamu udah dampingin aku terus.
Dan aku juga mau minta.
Yang malah aku lebih percaya dengan perempuan penipu itu.
Yang seharusnya ku tahu.
Kamu itu adalah orang yang baik.
Dan kamu teman masa kecil aku.
Aku bisa ngerti kalau kamu marah dan dendam sama Dewi.
Jangan ada dendam di hati kamu, Andre.
Maafin dia dan lanjutin hidup kamu.
Memulai semuanya dengan baru.
Makasih ya.
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
terima kasih ya
Tidur.
saya bukan sita
ya allah terima kasih ya allah

saya bukan sita
Ya Allah, terima
kamu itu sita
Ya Allah.
kamu itu adalah andre
Saya bukan Sita.
Kamu itu adalah
Suami kamu. Pas waktu
tapi pernikahan tuh lebih cepat
Tiba kamu itu tidur.
Dan orang mengira kamu itu udah meninggal.
Tapi aku nggak percaya.
Dan aku yakin kamu suatu saat akan bangun lagi.
Dan sekarang apa?
Tiba-tiba kamu itu depan mata aku.
Nama saya Dewi, bukan Sita.
Sepertinya Mas salah paham.
Terima kasih ya udah nolong saya.
Sita, tolong jangan tinggalin aku.
Lepasin saya, Mas. Saya bukan Sita.
Saya nggak bermaksud.
Jangan tinggalin aku lagi, Sita.
Aku udah lama sekali nunggu kamu, Sita.
Dan aku nggak mau tiba-tiba kamu ninggalin aku lagi.
Jangan tinggalin aku ya.
Ya.
Lihat aku bawa apa.
Aku bawa kue kesukaan kamu.
Dulu kalau kamu makan kue ini, kamu pasti habis setengah loyang.
Dan sekarang aku bela-belain.
Buatin khusus buat kamu.
Ini buat kamu.
Kita makan berdua yuk.
Ini kuenya enak.
Kamu pergi. Pergi saya bilang. Sita. Kok kamu kenapa?
Tentu saja Sita mau.
Baik banget sih.
Aku harus langsung pergi.
Ya. Makasih ya udah nganterin. Ya.
Pusing, Pak, aku.
Tapi kamu gak boleh kayak gini dong lah.
Ngerugiin diri kamu sendiri.
Ngancurin diri kamu.
Nggak boleh kayak gini dong.
Aku tahu kamu sakit.
Udah kalau kamu kayak gini kan nggak nyelesain.
Botolnya mana? Ya udah. Jangan banyak-banyak minum.

minum ya tapi
Sekarang kamu istirahat ya.
Jangan tinggalin aku sendiri.
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
Aku.
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau mcdengg mute
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
aku mau pulang
Kok kamu bisa ada di sini sih, Sat?
Kok kamu ada di kamar aku?
Aku minta maaf.